Yang lainnya ada yang bisa jelasin lagi?
Aku juga bersih.
Nah, yang lainnya gimana? Ada yang bisa jelasin lagi?
Dodot, ya silakan Dodot.
Najis mukhafafah itu adalah najis ringan.
Dari kata khofif yang artinya ringan.
Ini yang kecebur di mana ya?
Yang keceburnya mana, kolamnya mana?
Udah gitu tadi anak kecil yang ngasih tahu itu.
Hilang di tengah jalan pergi.
Kayaknya saya dikerjain nih kayaknya nih.
Pak Ade juga nggak ada lagi.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ini kita.
Jatuh tapi tanahnya.
Ya.
Enak banget.

Cepat ini.
aduh aduh aduh
No.
Bukan tanahnya empuk.
Ini ada orangnya.
Ustaz Musa.
Kalian berdua itu ya.
Ngejagain kalian terus-terusan.
Sekarang pakai ditabrak lagi.
Tuh lihat tuh.
Empuk tadi empuk ya?
Kalau saya ikut campur.
Sepertinya ini semua bukan sepenuhnya kesalahan santri deh.
Saya juga nggak marahin mereka kok.
Nggak nyalahin mereka.
Nggak marahin ya.
Ini cuma bagian dari rasa sayang aja sebagai ustadz.
Memberikan pendidikan yang baik kepada anak.
Sungguh dingin dan terlalu.

Ini anak bandel.
Bandel nih anaknya.
Kita kabur-kaburan lagi.
Apa kedinginan nih?
Saya datang kemari meminta maaf atas.
Kita bersihin putingnya.
Yang kedua kita kasih vaselin.
Yang ketiga kita memerah.
Nah, nih contohnya nih.
Siapa yang berani? Aku. Wah. Lukman. Ayo, ayo Lukman coba.
Ayo, ntar Masnya ajarin kok.
siapa yang berani
ntar masnya ajarin
Nah, santriwan dan santriwati.
Sebentar lagi kita akan memasuki
Sebelum kita sholat,
Kita harus pastikan ya.
Bahwa kita semua sudah bersih dari najis.
Najis itu dibagi menjadi tiga.
Ada yang bisa jelasin perbedaannya apa?
Kalau saya itu udah bersih.
Ini baju saya udah bersih.
Saya udah bersih.
Sendal saya udah bersih.
Incisnya udah bersih.
Ada yang bisa jelasin lagi?
Aku juga bersih.
Nah, yang lainnya gimana?
Ada yang bisa jelasin lagi?
Ya, silakan Dodot.
Najis mukhafafah itu adalah najis ringan.
Dari kata khofif yang artinya ringan.
Contohnya air seni bayi yang masih minum ASI.
Betul tidak, teman-teman?
Kalau air kencing hewan yang masih bayi.
Itu termasuk najis muhafafah.
Kurang tepat, Sobri.
Karena menurut para ulama, kotoran dari hewan itu digolongkan kepada najis mutawasitoh atau najis sedang.
Berasal dari kata tawasud yang artinya pertengahan.
Maka dari itu, umat muslim seperti kita disebut sebagai umatan wasaton atau umat pertengahan.
Kalau nih misalnya ya saya kena kotoran ya.
Bagaimana cara membersihkannya?
Oh gitu, Pak De.
Kalau lumpur itu kita kan tahu ya mungkin di lumpur akan ada kotoran hewan.
Jadi bisa digolongkan itu ke dalam najis sedang atau najis mutawasitoh.
Cara membersihkannya adalah kita tinggal bersihkan dengan air yang mengalir.
Ustazah, terus kalau najis mugoladoh itu gimana, Ustazah?
Nah, pertanyaan bagus, Dodot.
Untuk najis mughallazah berasal dari kata gholidhon.
Seperti dalam ayat mitsaqan ghalidhon.
Yang artinya adalah ikatan yang sangat kuat atau berat.
Cara membersihkannya, kita bersihkan dengan tanah yang suci sebanyak 7 kali.
Contohnya apa, Ustazah?
Contohnya, misalnya nih kita lagi main terus kita terkena air liur anjing atau babi.
Nah, itu salah satu contoh dari najis berat.
Alhamdulillahirabbil alamin, kegiatan study tour kita hari ini berjalan dengan lancar ya.
Dan banyak sekali manfaat yang kita dapatkan.
Apa aja itu? Mulai dari kasih makan hewan, ilmu pengetahuan, terus apalagi memerah susu, terus dan nangkep ikan sama-sama ya.
Seru nggak kalian? Seneng nggak?
Sekali.
Semoga semuanya nggak ada yang kapok untuk datang ke sini lagi ya.
ya lah pak
Justru tempat ini itu sangat edukatif dan lebih dari itu, Pak.
Kita semua jadi bisa mentadaburi karunia Allah Subhanahu wa taala.
Jadi Bapak, kapan-kapan kami semua boleh balik lagi kan ke sini?
Kapan pun anak-anak dari Kunanta, para santriwan santriwati ini datang ke sini.
Kami siap melayani dan menyambut.
Dengan senang hati tentunya.
Ya, saya Ustadz Musa yang mulia dan santun di sini juga turut mewakili seluruh pondok pesantren Kunanta.
Mengucapkan banyak-banyak terima gaji ya.
Iya kan, abis acara ini pasti bapaknya terima gaji dari bosnya kan?
Mending pada nggak bau lagi mulutnya.
saya mengucapkan banyak banyak rasa syukur juga
Saya mengucapkan banyak-banyak rasa.
Syukur juga karena selama acara di sini Bapak sudah ikut membantu kita.
Itu saya sangat tersanjung sekali.
Ya. Ya Ustazah Bella gitu ya.
Berarti kalau kita ke sini lagi gratis kali.
iya gak sih
Ya nggak sih?
Gratisan buat kalian juga kok kan.
Ya kan, pakaian baru, sarung baru, peci baru.
Giliran dibeliin perlengkapan mau.
Udah, Pak, kalau gitu.
Eh, kalian semua udah berkemas kan?
Sudah, Pak Ustadz.
Ya udah Pak, kalau gitu kami semua ngucapin terima kasih banyak.
Ya, dan untuk anak-anak kita siap-siap untuk kembali ke pesan.
Udah, sekarang kalian semua bubar dengan tertib ya.
Dan jangan lupa ucapkan terima kasih sama bapak penjaga.
Terima kasih.

Sekarang semuanya ucapkan salam sama bapaknya.
Waalaikumsalam. Terima kasih, Pak Ustadz.
ya mari pak
Hati-hati ya. Ya, mari, Pak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Baik para santriwan maupun santriwati, tolong dengarkan sebentar. Sekarang kalian boleh istirahat di kamar kalian masing-masing.
Ya, tapi nanti.
Jangan lupa kalian harus melaksanakan sholat maghrib berjamaah.
Ya, jadi tolong manfaatkan waktu kalian dengan baik.
Jangan main-main, istirahat yang maksimal ya.
Hei, kalau Ustadz Ridwan lagi ngasih pengarahan selama belum selesai.
Kamu jangan pergi-pergi begitu, itu namanya nggak sopan.
Kebetulan ya, untuk para santriwan dan santriwati, Ustadz akan mengumumkan nanti siapa yang terpilih.
Di antara kalian untuk mengikuti pengajian itu akan diumumkannya. Pasti diumumin nanti malam.
Ustaz, betul tidak? Tidak. Diumumkannya besok malam. Makanya kalau orang ngomong jangan dipotong.
Kamu Ustadz mau ngingetin, jangan sampai ketinggalan lagi sholat asar kayak waktu camping dulu ya. Contoh.
Nih Ustadz Musa yang mulia dasantun, sholat asar nggak pernah ketinggalan, selalu berjamaah.
Tepat waktu. Pokoknya calon imam yang cocok untuk Ustazah Abel.

ketinggalan sholat lagi nggak bakal ketinggalan sholat berjamaah lagi deh ya ustadz ustadz
Dulu, jangan buru-buru. Ke mana sih? Ustadz mau tanya, kenapa kita harus sholat itu berjamaah?
Tepat waktu? Karena sebaik-baiknya amal sholat tepat waktu, Ustaz. Nah, kalau tahu sholat tepat.
Waktu kenapa kamu masih di sini? Ini tadi saya mau jalan, Ustaz. Mau jalan sholat? Ke kamar mandi, mau toilet.
Ngapain? Kebelet pipis dari tadi saya. Kenapa nggak dari tadi ngomongnya? Tadi saya udah mau bilang, tapi Ustaz. Tunggu, tunggu. Iya, sana, sana, sana, sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz, saya ikut, Ustaz. Iya. Loh, Pak Ustaz. Pakde, Pakde mau kamar kecil.
Silakan santriwati dulu. Waalaikumsalam.